Rumah jabatan Bupati Penajam Paser Utara yang berdiri di lahan seluas 2 hektar di kawasan Nipa-Nipa Penajam.
Kabupaten Penajam Paser Utara inilah yang menjadi sorotan.
Rumah jabatan bernilai 34 miliar rupiah ini disorot karena didirikan saat wabah COVID-19 masih meluas.
Menanggapi sorotan itu, Bupati Penajam Paser Utara mengaku ada sejumlah alasan terkait pembangunan ini.
Alasan mendasar yakni rencana pembangunan yang sudah lama.
Selain itu, pemerintah kabupaten yang sudah berdiri selama 20 tahun ini tidak memiliki rumah jabatan bupati.
Terkait anggaran yang digunakan, Bupati menyebut lahan yang berada di tepi pantai menyebabkan biaya pembangunannya lebih mahal.
Selain rumah bupati, di lingkungan tersebut akan didirikan rumah wakil bupati, ketua DPRD, dan Forkopimda.
Tentunya kalau perintah dari kami adalah menyelesaikan dalam tahun ini.
Karena kenapa? Karena hampir 20 tahun.
Kabupaten Penajam Paser Utara itu tidak mempunyai rumah dinas.
Dan tentunya landscape yang kita bangun itu adalah bukan perencanaan baru.
Bukan jabatan saya, tapi jabatan sebelumnya.
Selain ada warga yang menolak pembangunan rumah dinas tersebut, ada juga warga yang mendukung karena pembangunan sudah berjalan.
Meski demikian, warga berharap bupati dan jajarannya tetap memperhatikan kesehatan dan kesejahteraan masyarakat.
Kan itu artinya kalau sekarang banyak orang mengatakan ini itu sudah terlambat.
Artinya mau salah, mau benar, itu sudah artinya tidak bisa kita hubung-hubungkan dengan COVID sekarang.
Ya begitu sudah berlebih anunya itu, anunya kan dananya itu tinggi.
Sedangkan kita di sini masih begini-gini.
Bupati juga menegaskan rumah jabatan Bupati.
Yang kini sudah berdiri dipastikan bukan milik pribadi.
Rumah itu sepenuhnya milik warga di Kabupaten Penajam Paser Utara.
Untuk itu, meski harganya dianggap mahal, seluruh elemen warga diperbolehkan memanfaatkan rumah tersebut untuk kegiatan kemasyarakatan. Tim Liputan CNN Indonesia, Kalimantan Timur.